Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menanggapi santai info bahwa dirinya mendapat rekomendasi PDIP sebagai calon presiden.
Isu tentang Ganjar sebagai capres PDIP itu dikatakan Ketua DPC PDIP Solo, FX Hadi Rudyatmo kemarin.
Menurutnya, kepastian pengumuman rekomendasi partai itu tinggal menunggu waktu.
Dikonfirmasi terkait hal itu, Ganjar mengaku tidak tahu, sebab dirinya masih fokus mengurusi momen mudik Lebaran.
Rekomendasi Capres PDIP sepenuhnya ada di tangan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.